Kamu masih cinta ya, Bim, sama Meka?
Sekarang Meka udah bisa mulai hidup baru.
Dan kamu juga harus bisa buka hati kamu buat orang lain, Bim.
Saya ada tugas untuk kamu.
Dan saya akan bayar kamu 5 juta.
Tugas apa ya, Bu?
Kamu lihat foto perempuan ini.
Namanya adalah Aisyah. Oh.
Dia akan datang ke rumah sakit ini dan akan menanyakan soal data pasien.
Kamu cuma memberi data ini ke dia.
Aku mau cerita sesuatu ke kamu.
Ini tentang keluarga aku.
Yang hampir aja hancur berantakan.
Semenjak kehadiran Tante Farah di kehidupan kami.
Kamu tolong ngomong ke Tante Farah ya.
Kamu bicara sama dia supaya.
Supaya dia jangan deketin papa lagi.
Apalagi sampai berani datang ke rumah kami, Bim.
Berdua atas nama Randy. Ya.
Jadi kamu jangan hancurin rencana Oma.
Karena Oma mau kamu itu jadian sama Meka.
Kenapa Randy sama Meka harus genggaman tangan gitu sih?
Serius ini mejanya?
Gak salah nih.
Enggak, Mbak, ini memang mejanya.
Tadi sudah direservasi.
Tadi ada orang yang minta meja ini ditata dengan lilin dan bunga.
Jadi ini semua yang udah Oma persiapin untuk aku.
sampai jumpa lagi
Kak.
sampai jumpa lagi
Di.
sampai jumpa lagi
Oh iya.
Ya.
Bim, kamu ingat dong.
Kamu ini sekarang adalah kakaknya Meka.

sekarang meika meika udah nemuin cintanya sendiri
Sekarang Meka udah nemuin cintanya sendiri.
Dan kamu juga berhak, Bim, nemuin kebahagiaan kamu sendiri.
Bim.
Kamu jangan sedih ngeliat Meka sama Randy.
Oma Ida mana ya?
Tadi sih dia nyuruh kita duluan.
Apa dia kenapa-napa?
Eh, kita cari yuk.
Eh.
Meka.
Tadi Oma udah WA ke gue.
Katanya dia ada urusan.
Jadi dia harus pulang duluan.
Oh.
Kamu masih cinta ya, Bim, sama Meka?
kamu masih cinta ya bim sama meika
On.
Sekarang Meka udah bisa mulai hidup baru.
Dan kamu juga harus bisa buka hati kamu buat orang lain.

Aku masih nungguin kamu.
Ini bagus loh, lihat tuh.
Tahu, Bang.
Mobilnya bagus banget ya.
Iya ya.
Itu kan yang waktu itu nipu aku.
Waduh, gawat.
Ngapain kamu di sini?
Bu Ayu sendiri kenapa ke sini, Bu?
Ada urusan apa, Bu, ya?
Saya mau ketemu Bu Aisyah.
Kamu sendiri ngapain?
Saya mantunya Bu Aisyah, Bu.
Ini anaknya, Bu?
Penipu macam kamu itu ternyata.
Menantunya Bu Aisyah.
Bu, maaf, suami saya bukan penipu, Bu.
Emang bener kok dia penipu.
Mana Bu Aisyah?
Saya mau ceritain tentang kasus penipuan yang kamu lakukan terhadap saya.
Dari mana kamu tahu tentang gelang itu?
Apa benar kamu tahu tentang anak saya?
Kamu yang palsuin kan gelangnya?
Apa gelang ini aku kasih ke Meka aja ya?
Biar disimpan sama Meka.
Ayo jawab, jangan diam aja.
Ah, nanti aku pikirkan lagi deh.
Jadi yang nyuruh saya ngebohongin ibu tuh si Marco, Bu.
Ya, itu dia, Bu, orangnya, Bu.
saya emang gak tau apa apa bu
Emang dasar rumah ini isinya penipu semuanya.
Bukan gitu, Bu.
Dia kok marahnya sampai.
Udah, biarin aja udah.
Gemes. Kan gelang apa sih, Bang?
Udah, nggak usah dibahas ya. Ih, gelang apa?
Udah gak usah dibahas ya.
Yuk kita masuk aja yuk.
Yuk masuk yuk.
Aneh banget sih tuh ibu-ibu.
Kalau si Aida sampai tahu.
Gua pernah ke rumah Bu Ayu bawa si Salma lagi.
Ya, masuk.